Kereta api Commuter Line rute Bekasi Manggarai anjlok.
Di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Hingga kini evaluasi terhadap komuter lain tersebut masih dilakukan.
Gerbong pertama khusus wanita kereta api Commuter Line rute Bekasi Manggarai anjlok.
Di Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Bagian roda kereta keluar dari jalur kereta.
Dan sejumlah penumpang yang berada di dalam terpaksa dipindahkan ke kereta yang lain.
Pasca kejadian, proses pemindahan kereta komuter lain yang anjlok langsung dilakukan.
Namun evakuasi kereta yang anjlok menyebabkan perjalanan kereta terganggu.